Kerumunan warga yang berdesakan tidak terhindarkan saat mengantre.
Untuk mencairkan bantuan sosial tunai sebesar Rp300.000.
Di kantor Desa Lamongan, Situbondo, Jawa Timur sejak Kamis pagi.
Meski panitia telah mengatur jadwal pencairan bansos,
Namun warga yang datang serentak mengakibatkan kerumunan.
Warga mengaku ingin segera berbelanja untuk kebutuhan Ramadan dan Lebaran.
Dari tadi. Lebih dari 1 jam? Enggak.
Belum dapat giliran juga.
Rencana buat apa sih Bu bantuannya?
Iya, buat belanja.
Untuk Ramadan ini.
Kebutuhan Ramadan ya.
Dapat bantuan berapa sih, Bu?
Tidak adanya petugas yang mengatur membuat warga mengabaikan protokol kesehatan.
Dengan tidak menjaga jarak maupun menggunakan masker.
Hal yang sama juga terjadi di Pematang Siantar, Sumatera Utara.
Sejumlah ibu-ibu penerima bantuan UMKM saling dorong untuk bisa jadi yang terdepan dalam antrean.
Bahkan petugas pun kewalahan mengatur ibu-ibu ini yang sudah antre berjam-jam.
Ibu tertib aja susah.
Para ibu-ibu ini mengaku kurang informasi dan sosialisasi dari pihak bank penyalur bantuan.
Jam 4. Jam.
Belum dilayani.
Pagi. Ini kok dibubarkan. Sabar semua ibu, ibu sabar aja.
ibu sabar aja
Jumlah penerima bantuan sebanyak 14.000, namun hanya diakomodir oleh satu bank.
Akibatnya antrian membeludak pun tak bisa dibendung.
Selain memicu kerumunan, antrean bansos ini juga melanggar protokol kesehatan.